Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaktifkan kembali jalur sepeda tambahan selama akhir pekan.
Pembukaan jalur sepeda sementara ini dilakukan karena tingginya animo masyarakat untuk berolahraga, khususnya bersepeda.
Selain jalur sepeda utama existing yang terproteksi dengan planter box,
Pada tanggal 5 Maret lalu, Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga mengaktifkan kembali jalur tambahan pesepeda.
Jalur sepeda tambahan sementara atau pop-up bike line berada di sepanjang Jalan Sudirman hingga MH Thamrin.
Mulai dari Bundaran Senayan sampai Bundaran Patung Kuda.
Jalur sepeda tambahan ditandai dengan penempatan traffic cone pada satu lajur lalu lintas sebagai pembatasnya.
Jalur sepeda tambahan hanya beroperasi pada waktu tertentu, yaitu Sabtu, Minggu, dan hari libur nasional.
Dimulai pada jam setengah 6 hingga jam setengah.
9 pagi di hari libur dan juga Sabtu.
Khusus pada hari Minggu, jalur ini aktif hingga jam 9 pagi.
Jalur sepeda di Sudirman MH Thamrin kembali dibuka akhir pekan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi.
Laksmi, bagaimana antusiasme pesepeda hari ini?
Apakah juga ada petugas khusus yang disiagakan agar jalur sepeda ini tetap aman?
Ataupun pesepeda tidak keluar dari jalur yang sudah ditetapkan.
Iya, selamat siang, Lady.
Kalau bisa saya gambarkan di jam 11 siang pada hari Sabtu ini, memang untuk pesepeda tidak sebanyak tadi pagi.
Artinya memang tadi pagi dari kami pantau dari jam 7 sampai jam 9 itu lebih ramai, cenderung lebih ramai.
Tapi sekitar jam 11 ini lebih lengang seperti itu.
Dan yang perlu diinformasikan.
Anda, Lady, bahwa pada hari Sabtu dan juga Minggu Pemprov kembali membuka kembali.
Artinya mengaktifkan kembali jalur pop-up bike lane.
Pop-up bike lane ini adalah jalur tambahan sementara.
Yaitu dengan mengambil satu lajur kendaraan bermotor.
Artinya memang yang tadinya sepeda itu hanya melewati jalur existing yang dibatasi dengan proteksi planter box.
Yang juga ditandai dengan tanda dan juga tanda hijau, bisa dibilang seperti itu.
Namun pada tadi jam 5.30 sampai jam 8.30.
Trafikon sebagai pembatasnya itu dipasang.
Dan itu sebagai penanda bahwa sepeda boleh melewati jalur itu.
Jadi ada pengurangan jumlah lajur bagi kendaraan roda 4 dan juga sepeda motor.
Untuk kendaraan sepeda, khususnya sepeda, itu juga terjadi penambahan.
Namun tadi pada jam 9 kurang sedikit, 9 kurang 5, ada petugas Dinas Perhubungan.
Yang mulai mengambil satu persatu kon tersebut, pembatas tersebut.
Yang artinya menandakan bahwa pesepeda dilarang untuk melewati jalur kendaraan bermotor.
Artinya pesepeda harus kembali ke jalur existing, ke jalur utama yang permanen.
Yang telah ditetapkan oleh Pemprov DKI Jakarta seperti itu, Lady.
Dan untuk pop-up bike lane ini memang telah difungsikan per tanggal 5 kemarin.
Artinya sudah 2 minggu berjalan seperti itu.
Dan hanya berlangsung pada hari-hari tertentu saja.
Pada hari Sabtu, Minggu, dan juga hari besar.
Hari Sabtu jam setengah 6 sampai jam setengah 9, hari Minggu jam setengah 6 sampai jam 9.
Dan juga hari libur nasional itu jam 5.30 sampai jam 8.30. Seperti itu, Lady.
Dan itu yang harus diperhatikan oleh pihak pesepeda.
Dan tujuan dari pop-up bike lane ini adalah sebenarnya agar bisa mengatur lalu lintas bagi pesepeda dan juga para kendaraan bermotor.
Agar tidak terjadi konflik ataupun jalur lalu lintas yang sudah ditetapkan seperti itu.
Dan terkait dengan PPKM level 2 ini,
Untuk jalur pop-up bike lane ataupun jalur tambahan sementara bagi pesepeda itu sudah diterapkan di 11 km jalur protokol ibu kota.
Yaitu dari jalur atau dari Bundaran Patung Kuda lalu sampai ke Bundaran Senayan seperti itu.
Jadi dari kedua jalurnya telah diberi kon.
Untuk sebagai pembatas yang menjadi jalur pesepeda bisa melintasi hal itu.
Dan kalau tadi saya juga bertanya kepada beberapa pesepeda terkait dengan pelebaran jalur sementara.
Memang mereka cukup antusias.
Artinya mereka senang dengan adanya penambahan jalur tersebut.
Terutama pada saat weekend.
Memang kalau misalnya saya juga berbincang-bincang dengan pihak Dishub dan juga masyarakat yang ada di sini.
Bahwa pada saat weekend memang pesepeda cenderung lebih tinggi jumlahnya dibandingkan pada saat weekday seperti itu.
Dan memang untuk jam
untuk jalur yang lebih tinggi
jamnya memang dibatasi sampai jam sembilan atau pun setengah sembilan
Karena memang semakin hari Jakarta semakin panas.
Dan kalau memang kita melihat sekarang kondisinya Jakarta itu cenderung lebih lengang pesepeda ya.
Jadi cukup efektif untuk mengatur lalu lintas bagi para pesepeda dan juga kendaraan bermotor, Lady.
Ya, Laksmi, namun dari tayangan Anda, walaupun memang traffic cone sudah dipasang,
Namun tadi dilihat di video begitu bahwa masih ada kendaraan roda 4 ataupun kendaraan roda 2 begitu yang mencoba masuk melewati traffic cone.
Yang merupakan pembatas.
Sebenarnya untuk jalur sepeda.
Bagaimana untuk menjamin keamanan para pesepeda ini?
Apakah kemudian ada sosialisasi untuk para pengendara dan atau imbauan secara tertulis begitu di sekitar daerah MH Thamrin?
Oke, untuk terkait imbauan ataupun sosialisasi kepada para masyarakat pengguna jalan kendaraan bermotor ataupun pesepeda.
Sebenarnya saya tidak melihat secara langsung.
Khususnya bagi para petugas.
Petugas dari Dishub sendiri, saya hanya melihat pada saat hari ini.
Saya hanya melihat hanya petugas yang mengambil koin-koin saja.
Artinya tidak ada yang berjaga di sepanjang jalan trotoar Sudirman Tamrin seperti itu.
Namun untuk sosialisasi dan juga imbauan itu memang sudah tertera di beberapa media sosial official milik Dinas Perhubungan DKI.
Yang menyebutkan bahwa pertanggal 5 kemarin dan sampai ke depannya per weekend ini memang sudah dibuka pop-up bike lane.
Dan memang kita akan melihat seperti apa ke depannya, apakah nantinya akan diperpanjang waktunya seperti itu.
Ataupun akan ditambah lagi kepada hari.

Kita akan lihat ke depannya seperti apa.
Namun ini akan terus dievaluasi oleh pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dan terakhir terkait dengan pemberlakuan protokol kesehatan seperti apa?
Apakah memang wajib masker dan juga menjaga jarak selama menggunakan jalur sepeda ini?
Ya, untuk protokol kesehatan memang ada imbauan dari Pemprov DKI.
Mengingat saat ini memang masih tahap pandemi, PPKM level 2.
Ada banyak sekali pelonggaran.
Termasuk juga khusus bagi fasilitas olahraga seperti itu, Lady.
Terutama juga bagi pesepeda.
Namun yang harus diperhatikan bahwa pesepeda sudah diberi fasilitas.
Namun juga tetap harus memperhatikan protokol kesehatan.
Artinya memang tidak berkerumun seperti itu, lalu juga tetap memakai masker.
Jika memang sedang dalam posisi yang agak berdekatan dengan orang-orang.
Ataupun dengan menjaga jarak sesuai dengan batas ketentuan protokol kesehatan seperti itu, Lady.
Dan terkait dengan pop-up bike lane ini memang telah sempat ditutup dan dibuka.
Untuk jalur sepeda ini juga sebenarnya sempat ditutup dan dibuka.
Pada saat tahun lalu, kalau saya bisa bilang, tahun lalu bulan Agustus itu sempat ditutup pesepeda.
Siapa pun tidak boleh melewati.
Namun pada saat bulan September sudah dibuka dan saat ini memang sudah dibuka kembali sepanjang hari untuk pesepeda.
Namun pada hari kerja hanya bisa melewati jalur existing dengan proteksi planter box tadi, Lady.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi untuk informasi.
Anda terkait jalur sepeda tambahan di ibu kota yang kembali dibuka.
Selamat bertugas kembali.